Dalam rilis resminya, pemerintah khususnya Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Mengapresiasi dukungan dari industri pariwisata perhotelan.
Yang memberikan akomodasi bagi tenaga kesehatan.
Alhamdulillah sore ini kami mendapat dukungan lagi dari Hotel Swiss-Belhotel Pondok Indah dan RedDoorz.
Untuk mensupport Rumah Sakit Fatmawati sebagai salah satu rumah sakit rujukan.
Untuk menangani pandemi COVID-19 ini.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama Kusubandio dalam kunjungannya
Turut memastikan bahwa fasilitas dan operasional hotel harus dijalankan.
Sesuai dengan standar kesehatan yang baik.
Para staf dan karyawan hotel tempat menginap para tenaga medis.
Dan tim gugus tugas penanganan COVID-19 mengaku bangga.
Karena dapat ikut berkontribusi dengan cara memberikan pelayanan terbaik bagi tenaga medis.
Kehadiran tim medis yang menginap juga memberikan dampak yang positif terhadap operasional hotel.
Mengingat sejak virus corona merebak, industri perhotelan sangat terdampak.
Wishnutama berharap adanya dukungan dan kerjasama dari semua pihak.
Khususnya industri pariwisata.
Agar masa pandemi virus corona ini bisa segera berakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.